Warga Kendal, Jawa Tengah digegerkan dengan aksi nekat seorang pria melakukan aksi bakar diri bersama anaknya Minggu siang.
Perbuatan ini dilakukan di hadapan ayah mertuanya.
Pelaku sempat mengatakan tidak ingin diceraikan oleh istrinya yang bekerja di Hongkong.
Ayah mertua pelaku berhasil menyelamatkan mereka meski keduanya menderita luka bakar.